Setelah meminta maaf kepada anak-anak, keluarga, dan masyarakat hari Minggu kemarin,
Penyanyi Reza Artamevia belum mengajukan permohonan penangguhan penahanan.
Usai ditangkap karena terlibat dalam kasus penyalahgunaan narkotika jenis sabu-sabu.
Reza ditahan hingga 20 hari ke depan di Rutan Direktorat Reserse Narkoba Polda Metro Jaya untuk keperluan penyidikan.
Penyidik juga belum menerima permohonan untuk rehabilitasi.
Dari penyidik belum.
Memang hak seseorang ada ketentuan peraturannya untuk itu.
Apakah dia pengguna, karena di pasal 127 ya, Undang-Undang Nomor 35.
Nanti silakan dia mengajukan mekanismenya, mengajukan ke penyidik untuk dilakukan asesmen.
Nanti setelah itu kalau memang ada ajuan itu akan kita majukan ke BNP.
Untuk meminta rekomendasi dan pelaksanaan kegiatan asesmen.
Ini bukan kali pertama Reza Artamevia terjun.
Pada 2016 silam, Reza juga ditangkap polisi di Lombok, Nusa Tenggara Barat.
Dengan dugaan penyalahgunaan sabu-sabu.
Tak hanya Reza Artamevia yang lebih dari sekali tertangkap karena kasus penyalahgunaan narkotika.
Aktor Tio Pakusadewo juga dua kali harus berurusan dengan polisi gara-gara kasus penyalahgunaan narkotika.
April lalu, Tio ditangkap tim Subdit 1 Dit Narkoba Polda Metro Jaya di rumahnya.
Karena kedapatan mengonsumsi ganja dan sabu-sabu.
Sebelumnya, pada 2017 silam, Tio pernah ditangkap dengan barang bukti sabu-sabu seberat 0,5 gram. Ya.
Saat itu, Tio Pakusadewa mendapatkan kesempatan untuk rehabilitasi.
Ayah aktor Gading Marten ini dua kali ditangkap karena kasus penyalahgunaan narkoba.
Tahun 2006, Roy ditangkap karena kedapatan memiliki 2,6 gram sabu-sabu.
Ia pun harus menjalani hukuman penjara.

Setahun kemudian, Roy kembali ditangkap di salah satu hotel di Surabaya, Jawa Timur.
Dengan dugaan mengonsumsi sabu-sabu.
Lagi-lagi ia harus mendekam di penjara sebagai ganjarannya.
Berulangnya seseorang mengonsumsi narkoba dapat dilihat dari beberapa sisi.
Dokter spesialis kejiwaan Irmansyah menyebut faktor biologis dan lingkungan bisa menjadi pendorong.
Memang dia ada kebutuhan biologi yang sudah, jadi sepertinya reseptor di otak sudah terbiasa sehingga terus membutuhkan suplai.
Ada juga dari sudut psikologis.
Dia juga kehilangan sesuatu yang dirasakan membuat dirinya nyaman.
Dan juga ada dari sudut lingkungan ya.
Dorongan, tuntutan, kehendak, pergaulan, dan sebagainya.
Irmansyah menambahkan, dukungan keluarga dan konseling dengan psikiater bisa menjadi cara.
Agar seseorang lepas dari ketergantungan zat adiktif.
Tim Liputan CNN Indonesia.